Anda mungkin pernah atau bahkan sering ditelepon oleh seseorang dan kemudian ditawarkan beragam jenis fasilitas finansial.
Mulai dari tawaran dana murah, kredit dengan bunga rendah, hingga asuransi dengan manfaat menggoda.
Lalu kita bertanya, dari mana orang-orang itu mendapatkan nomor telepon kita?
Ternyata data kita sebagai nasabah bank atau nasabah konsumen produk tertentu menjadi celah bisnis sindikat.
Seperti apa tren kejahatan seperti ini berkembang di masyarakat?
Bisnis data nasabah. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst. Dan kini sudah hadir di studio bersama kami Kepala Bidang Pengaduan dan Hukum YLKI, sudah ada Ibu Sularsi. Ibu Sularsi, terima kasih sudah bergabung bersama kami. Ibu, Selamat sore. Selamat sore. Ya. Tadi kita sebutkan, saya kutip sedikit yang disampaikan oleh Dirut Bank Mandiri, bahwa kemudian mengarahkannya ke data e-commerce ya, karena
Kita ramai melakukan transaksi melalui internet.
Tapi tadi sebelumnya saya juga menyampaikan ada beberapa celah yang lain, toko pulsa, kemudian kita tanda tangan kita sebagai data nasabah, kemudian juga ada beberapa hal yang lain.
Kalau bagi YLKI, seperti apa kasus ini sebenarnya? Apakah ini kasus yang sudah diketahui sebelumnya, sudah banyak dilaporkan sebelumnya?
Tapi baru sekarang karena gede aja gitu karena Barreskrim yang membongkar kasus sindikat ini.
Sebenarnya terkait dengan penyalahgunaan data pribadi ini oleh pihak lain itu kan berawal.
Yang awal dulu sebelum perbankan yang ramai sekarang ini.
Dulu adalah terkait dengan penggunaan telekomunikasi.
Ketika kita punya nomor telepon kemudian kita mendapatkan promosi promosi, dari mana mereka dapat?
Karena promosi-promosinya adalah sangat berbeda.
Segmen kelas A, B, C, D itu kan ada.
Hanya kelas A akan mendapatkan suatu promosi-promosi produk-produk tertentu.
Kelas B ini ada produk tertentu.
Nah, ini yang menjadi suatu pertanyaan juga bahwa dari mana dia mendapatkan nomor nomor telepon itu.
Karena oh si A itu adalah segmen kelas A, B, si C itu adalah kelas B gitu.
Nah, ini kan kita juga ada praduga tak bersalah juga gitu loh.
Dari mana mereka mendapatkan data-data?
sampai bisa dikategorikan lagi ya
Bisa dikategorikan bahwa tidak mungkin orang yang sosial ekonominya misalnya dia di kelas A mendapatkan penawaran untuk yang kelas C misalnya.
Nah, ini mereka adalah sudah segmented sekali. Ini ada sudah awal dulu terjadi, Mbak.
Nah, kemudian berkembang dengan adanya sekarang ini.
Adalah data-data nasabah khususnya.
Ini kan memang sangat mudah sekali bahwa tadi juga disampaikan bagaimana cara mendapatkan.
Itu adalah ada dua, ada secara konvensional dan yang kedua adalah secara teknologi gitu.
Secara konvensional bisa mendapatkan melalui dari marketing tadi.
Kemudian bisa melalui dari marketing marketing dari penjualan kartu kredit misalnya.
Kemudian penjualan pulsa bisa dilakukan.
Nah, kalau yang melalui teknologi, kita kadang tidak sadar mendapatkan link.
Nah, ketika kita adalah membuka, ini data kita juga sudah diambil oleh mereka dan kita tidak tahu link ini adalah di mana servernya.
Data itu ada di sana.
Itu yang harus.
Itu secara teknologi itu yang bisa mengambil data.
Bisa mengambil data data karena kita juga tidak tahu bahwa data data itu adalah disimpan di mana misalnya.
Contohnya juga sekarang ini kan hampir semua adalah menggunakan transaksi elektronik.
Karena zaman sekarang ini ekonomi digital.
Tidak sedikit banyak orang menggunakan layanan data dan menggunakan transaksi elektronik atau transaksi apa namanya.
E-commerce ya kalau belanja gitu.
Di dalam ketika kita melakukan suatu transaksi, pastikan di situ harus ada term and condition.
Di situ ada nggak bahwa mereka menjamin data yang kita berikan melakukan suatu transaksi pasti kan menggunakan kartu kredit secara online.
Nah, apakah mereka memberikan jaminan data kepada kita?
Kadang biasanya lebih cepat aja di skip terus oke, I agree gitu kan biasanya.
Itu yang artinya bahwa konsumen juga harus berhati-hati ketika kita adalah mengagrikan suatu term condition.
Atau ketika kita adalah melakukan suatu transaksi-transaksi tertentu, kita harus baca juga terkait dengan data-data tadi. Tapi bagaimana kalau begini, Ibu Sularsi?
Bahwa transaksi digital, transaksi dengan internet itu kan sudah sebuah keniscayaan bahwa kita akan menghadapi hal tersebut.
Apakah tidak lebih baik kita melakukan evaluasi? Misalnya pemerintah atau otoritas lebih concern lagi.
Kepada pelaku industri dengan menggunakan pembayaran internet tersebut agar tidak mengsalahgunakan gitu misalnya.
Betul, justru itu yang kita adalah meminta perlu ada pengaturan terkait dengan proteksi data pribadi.
Belum ada sampai sekarang.
Sampai sekarang itu tidak ada gitu. Yang ada di dalam undang-undang perbankan memang bahwa ketika nasabah memberikan suatu data, bank wajib hukumnya adalah memberikan jaminan kerahasiaan.
dan perlindungan hukum
Ibu Sularsi, kita memiliki ini, kita memiliki keterangan ataupun informasi di
Plasma kita lihat bersama Ibu, ini adalah aturan tentang perlindungan data nasabah. Ada Undang-Undang Nomor 10 Tahun 1998, yaitu merupakan perubahan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 92.
Kemudian surat edaran BI juga ada di tahun 2014, pelaksanaan perlindungan konsumen sistem pembayaran.
Kemudian OJK juga memperkuatnya lagi tahun 2014 tentang kerahasiaan dan keamanan data ataupun informasi pribadi konsumen.
Apakah YLKI sudah mengolahnya, kemudian sampai pada sudah cukupkah regulasi tersebut melindungi?
Informasi dan keamanan data.
Kerahasiaan data konsumen.
Surat edaran, ini kan surat edaran, namanya juga surat edaran.
Tidak mengikat.
Artinya itu, jadi kekuatan hukumnya itu yang belum ada.
Nah, yang memiliki kekuatan hukum itu kan undang-undang.
Nah, kalau surat edaran kemudian ini surat edaran ini adalah dalam satu step preventif adalah sangat penting.
Tetapi kalau itu ditingkatkan menjadi suatu aturan undang-undang yang lebih mengikat, artinya bahwa siapa yang boleh menggunakan data itu.
Dan yang menjadi permasalahan adalah ketika data itu adalah pindah kepada orang lain dan orang yang mengambil itu kan yang dipidana.
Tetapi yang menggunakan data dari data yang tidak sah diperolehnya itu.
Itu yang belum ada aturannya gitu.
Nah, itu yang perlu juga diatur.
Jadi orang yang
undang undang nomor sepuluh tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan belum
Itu kalau nomor 1098 itu lebih kepada perbankan bahwa kami menyerahkan kepada bank data kami, bank adalah memberikan jaminan bahwa.
Tidak ada regulasi sama sekali untuk di era ekonomi digital terkait.
Ini memang belum ada.
Dan ini kalau misalnya ini belum ada dan kemudian pasar kita pasar yang besar, hobinya belanja lagi.
Apalagi udah hobi belanja, belanja pakai internet lagi.
Itu kan kemudian menjadi sebuah dalam tanda petik tantangan juga.
Satu merupakan suatu tantangan, yang kedua adalah bahwa perlunya literasi atau pengetahuan dan edukasi masyarakat konsumen terkait dengan literasi keuangan ini.
Ini ada sangat penting sekali.
Harusnya inline dengan target pemerintah.
Jadi pemerintah, kemudian para pelaku usaha ketika dia membuat suatu produk baru, maka satu paket bahwa produk knowledge itu harus juga dibangun juga untuk diberikan kepada konsumennya.
Ibu Suasi, kita masih memiliki lagi satu slide.
Kita lihat ini aturan perlindungan nasabah ini.
Oh ya, ini tadi masih mendukung yang tadi ya.
Beberapa hal yang tadi masih peraturan BI juga tadi Anda mengharapkan undang-undang.
Baik Ibu Sularsi, ini menjadi catatan saya juga kaget gitu ya.
Data saya bisa diperjualbelikan.
Tapi Ibu Selasi, mungkin Anda memiliki masukan ataupun juga mendesak pemerintah untuk melakukan sesuatu agar ini tidak lagi terjadi.
Yang pertama yang memang sudah mendesak adanya regulasi terkait dengan data pribadi.
Karena data kita adalah tersebar di mana-mana.
Apalagi yang sekarang terjadi, masyarakat semua menggunakan adalah misalnya kita menggunakan transportasi online.
Kita transaksikan online, kemudian data-data kita berikan kepada mereka.
Nah, ini kan juga harus ada term conditionnya bahwa ketika kita menyerahkan suatu data, maka si penerima data pribadi itu adalah memberikan suatu jaminan.
Bertanggung jawab terhadap data yang diserahkan dari konsumen tadi.
Ini kan suatu kepercayaan.
Bisnis tentang e-commerce ini adalah bisnis kepercayaan.
Membangun suatu kepercayaan.
Ketika kita sudah tidak ada kepercayaan, itu akan membunuh dirinya sendiri gitu.
Nah, ini yang perlu dibangun.
Jadi setiap penyelenggara e-commerce ini juga harus ada aturan-aturannya.
Karena ini sudah ada di depan mata dan kita sudah banyak permasalahan yang di.
Dan kita nggak pernah terpikir.
Belum ada regulasinya dan regulasi tentang e-commerce hanya ada satu pasal, itu ada di dalam Undang-Undang Perdagangan.
Tetapi yang secara spesifik terkait dengan e-commerce belum ada.
Itu satu, paling dengan ITE kan lebih kepada perangkatnya, tetapi transaksinya itu yang tadi masih ada surat edaran.
Tetapi ini adalah lebih bagus daripada tidak ada.
Tapi perlu ada suatu peningkatan.
Ini momentum yang paling bagus.
Ini adalah momentum yang paling bagus juga.
Yang kedua adalah tadi bahwa perlunya edukasi masyarakat.
Sekarang ini kan semuanya ada transaksi melalui online.
Dari satu sisi khususnya untuk bank memberikan suatu secure.
Tetapi satu langkah kita keluar dari lembaga perbankan tadi.
Siapa yang menjamin terkait dengan apa namanya?
Bukan hanya kerahasiaan bank, Mbak.
Terkait dengan transaksi online.
Jadi itu yang harus di warning.
Ini merupakan warning bagi pemerintah untuk segera bergegas.
Jangan hanya ekonomi digital yang dikembangkan, tapi peraturannya nggak disiapkan gitu.
Dan juga dari para pelaku pelaku pasar ini.
Dan harus ada sanksi ya.
Kalau di aturan itu nanti harus ada.
Ada dua sanksi.
Sanksi adalah orang yang mengambil data secara tidak sah.
Kemudian atau menyerahkan dengan tidak sah.
Kemudian yang kedua orang yang menggunakan.
Biasanya kan orang yang mengambil mencuri saja yang terkena.
Tetapi orang yang menggunakan dengan data yang tidak sah itu ada yang tidak kena pidana.
Nah, itu harusnya dua-duanya dilakukan.
Terima kasih Ibu Sularsi, Kabid Pengaduan dan juga Hukum YLKI telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business sore hari ini.